Semoga aja dia baik-baik aja ya.
Apa gue telepon aja kali ya?
Aduh, jangan keles.
Kalau dia masih sakit kan kita namanya ganggu dia istirahat.
Ini Raya telepon gue.
Kebetulan banget ya, Raya.
Tadi pas banget gue mau nelfon lo.
Wah, berarti kita sehati dong.
Cuma nggak tahu deh mereka di mana sekarang.
Gua nggak diajak nih. Ki, kayaknya.
Gabung ke Warrior.
Gak ada asik-asiknya, men.
Nah, Nggak ada kegiatannya.
Makanya kita jadi lontang-lantang gini, nggak ada kerjaan kan.
Iya tuh, betul banget. Soalnya Mondi juga jarang nih.
Jalan ke base camp.
Namanya juga lagi pacar-pacaran.
Sohib itu dilupain, men.
Woi, pakai motor kayak lo. Woi.
Tadi lu teriak apa?
Sorry, sorry, kayaknya kalian semua salah denger.
Nih.
Gak teriak apa apaan kok.
Jangan mentang-mentang lu pakai motor sport.
Terus lu asal kenceng-kenceng di jalanan.
Jalanan ini bukan punya nenek moyang lo.
Asal lu tau aja ya.
Kita juga bisa main kasar.
Kita pun bisa main di jalanan.
Kita punya jargon, anak Vespa itu semuanya keluarga.
Satu Vespa, satu saudara.
Mereka anak serigala bukan?
Digebukin sama anak Vespa. Masih setia sama Mondi ini.
Justru ini kesempatan buat kita.
Ada masalah apa ini?
Eh, lu siapa? Lu nggak usah gaya-gayaan ikut campur urusan kita.
Gue datang ke sini bukan mau ikut campur urusan kalian.
Gue datang ke sini dengan damai.
Mereka itu teman-teman gue.
Dan gue mohon, kalian Tapi kita nggak mau.
Kita nggak mau cari ribut sama anak Vespa. Tapi kalian?
Sekalian ajak semua anak serigala. Mana Mondi? Di saat
Sini gabung sama Black Cobra. Kita tunjukin ke Mondi.
Kita ini anak motor, bukan anak cinta-cintaan.
Cuman pikirin dirinya.
Sendiri. Dia nggak mikirin kalian, dia nggak mikirin.
Gabunglah dengan Black Cobra. Ayo cabut. Cabut. Gimana, Ivan? Kayaknya.
Ide Alex bagus deh. Halo Maggie, kamu lagi
Ngapain? Gue lagi bete nih, Dok. Ya, kamu bete aku telepon. Ya enggak sih.
Ih, galak banget tuh musuh kamu.
Masa mainnya curang gitu?
Iya, makanya tuh gue bete sama si Angel CS.
Udah aku makan nih, aku habisin.
Aku nggak terima nih kamu disakitin kayak begitu.
Kasih dok.
Tapi beneran, kalau kamu mau balas kecurangan mereka.
Kamu kasih tahu aku aja.
Enggak usah.
Lo tuh emang baik banget sama gue.
Ya kan kamu juga baik soalnya.
Ya udah deh.
Kamu lagi bete ya?
Aku telepon nanti aja ya.
Kamu hilangin dulu deh bete-betenya.
Jangan dong, jangan.
Iya deh kalau kayak gitu.
Kalau kamu paksa aku temenin deh.

The way, kamu udah makan belum?
Oh, yaudah kamu makan dulu di sana.
Aku lagi makan nih.
Iya kan terakhir kita dapat kabar dia.
Dia jatuh kecelakaan pas balap.
Aduh, ya ampun.
Moga aja dia baik-baik aja ya.
Aduh, jangan keles.
Kalau dia masih sakit kan kita namanya ganggu dia istirahat.
Kebetulan banget ya, Raya.
Tadi pas banget gue mau nelfon lo.
Eh, lo udah nelfon gue duluan.
Wah, berarti kita sehati dong.
Oh iya, gimana keadaan lo sekarang?
Gue juga dari Jakarta kok, Re.
Iya, sama gue juga kangen, Re.
Yaudah kalo gitu.
Ntar kalian pulang sekolah pada main aja ke sini.
Ke rumah gue.
Nah, makanya itu, Rai.
Kayaknya gue gak bisa deh kalau pulang sekolah.
Soalnya gue tuh udah janjian sama Boy.
Kita tuh mau pergi ke daerah Sentul.
Katanya ada tempat latihan motocross.
Di situ ada bukit yang indah banget pemandangannya.
Wah, asik banget tuh.
Kayaknya kapan-kapan boleh ya kita berempat main ke sana.
Makanya lo harus cepet sembuh, harus cepet sehat.
Habis itu lo langsung masuk ke sekolah.
Tapi masalahnya, boleh sih kita ke sana rame-rame.
Soalnya kan medannya buat motorcross.
Eh, mendingan lo ke sekolah aja deh sekarang.